Ada tiga kelompok masyarakat yang melakukan vaksinasi di Rumah Sakit Soewandhie, Surabaya.
Yaitu lansia, ASN Pemkot Surabaya, dan jurnalis.
Mayoritas peserta adalah kaum lansia.
Selama 2 hari pelaksanaan, peserta vaksin berkisar 400 hingga 500 orang per hari.
Namun di hari ketiga ini jumlah peserta vaksin di Rumah Sakit Soewandhie berlipat ganda.
Akibatnya antrean panjang dan kerumunan tak dapat dihindarkan.
Beberapa peserta mengaku bahwa memilih Rumah Sakit Soewandhie karena kuota vaksin di faskes sekitar rumahnya sudah penuh.
Ya kemarin. Undangannya harusnya di mana? Di kecamatan, ini ada tulisannya. Oke, tapi Ibu memutuskan Iya, bersama petugas disuruh ke sini. Ya dari rumah toh, saya dari RT, tadi pagi dikasih tahu nek suruh ke mana rumah sakit, Puskesmas Tambarrejo. Ternyata sampai sana, terus katanya orang bilang, oh sudah full, full, langsung ke ajak ke Soewandhie gitu.
Salah satu persyaratan yang harus dipenuhi peserta vaksin adalah ber-KTP di Surabaya.
Atau menunjukkan surat keterangan dari RT RW bahwa berdomisili di Surabaya.
Menurut pihak Rumah Sakit Soewandhie, meskipun banyak peserta vaksin yang datang langsung secara mandiri,
Pihak rumah sakit akan tetap melayani selama warga Surabaya.
Untuk alurnya yang pasti kita sesuai dengan arahan.
Dari Dinas Kesehatan, semua yang ber-KTP Surabaya.
Untuk khususnya yang lansia, kita harus terima, kita tidak boleh menolak.
Untuk alurnya seperti yang dilihat di sini, yang pertama kita ada pendaftaran.
Kita menunjukkan KTP-nya, terus kita entrikan, terus kita juga screening.
Kita screening, ada beberapa pertanyaan dan ada beberapa pemeriksaan.
Di Rumah Sakit Soewandhie Surabaya, layanan vaksinasi dibuka mulai dari pukul 7.30 pagi hingga 3 sore.
Sementara target pemerintah Kota Surabaya untuk vaksinasi gelombang 2 ini
Bisa rampung pada bulan Maret mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.